Kelurahan Rawajati, Jakarta Selatan menjadi langganan banjir.
Kawasan yang berada tepat di bibir Sungai Ciliwung ini.
Kerap membuat warga yang mendiami kawasan ini terdampak banjir.
Meski demikian, antisipasi dan penanganan untuk menyelamatkan aset warga sudah dilakukan.
Bekerja sama dengan pihak kelurahan, TNI Polri, dan warga.
Sejak status Bendungan Katulampa Bogor jadi siaga 1,
Warga sudah mendapat peringatan agar menyelamatkan aset-aset mereka.
Kelurahan Rawajati juga sudah menyiapkan dapur umum.
Dan tempat penampungan sementara bagi warga yang terdampak banjir. Siaga 1 kita kan ada informasi ya, dari informasi dari BPBD Provinsi DKI Jakarta bahwa ada informasi kalau di Bogor sana di Katulampa kan siaga 1 ya. Jadi kita antisipasi dengan menginformasikan.
Di wilayah kelurahan juga ada grup informasi ke warga mana-mana yang biasa tergenang ya. Kalau biasa tergenang kan di Kelurahan Rawajati ini di RW.
07 itu ada RT 2, RT 3, dan RT 4.
Sedangkan jumlah KK lebih kurang 200-an ya.
Sedangkan penanganan awal kita sebagai orang kelurahan.
Kelurahan punya tim, ada 3 pilar, ada PPSU ya, untuk penanganan.
Tadi ada penanganan awal kan PPSU dan kita dan warga membantu.
Dalam rangka pengamanan aset-aset warga ya.
Ada motor, ada TV, itu udah kita penanganan ini.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Nur Aspasya di Bukit Duri, Jakarta Selatan.
Nur Aspasya, bagaimana kondisi terkini cuaca di sana?
Tadi kami sempat memantau bahwa Manggarai hujan.
Dan apakah di tempat Anda berada juga kembali terjadi hujan dengan intensitas yang cukup tinggi?
Selamat sore, Rian.
Di tengah adanya instruksi siaga bencana.
Khususnya untuk 9 daerah.
Dan salah satunya ada Bukit Duri.
Dan kemudian kalau boleh dilihat, Rian,
Di belakang dinding atau tanggul ini.
Itu memang Sungai Ciliwung yang kemudian jika kita lihat kondisinya dari tadi.
Air muka sungai terus meningkat.
Tapi yang butuh kemudian kita lihat lagi.
Tidak ada kepanikan di antara warga.
Dan kalau dilihat lagi malah.
Sejumlah warga terlihat asik bermain bola.
Dan mereka ini tadi sudah berlangsung sejak 1 jam yang lalu.
Di tengah hujan mengguyur deras di Bukit Duri ini.
Dan tadi juga saya sempat bertanya.
Apa kemudian rencana atau latar belakang?
Kenapa kemudian warga-warga ini malah terlihat antusias bermain sepak bola?
Mereka mengatakan bahwa ini merupakan salah satu bagian.
Dari perayaan instruksi Festival Olahraga oleh Pemprov DKI Jakarta.
Dan mereka kemudian terlihat sangat antusias sekali bermain bola di tengah hujan.
Yang tadi memang tidak berhenti mengguyur daerah ini.
Dan saya mau tanya sedikit sama warga.
Ada namanya Mas Yadi.
Halo Mas, dari tadi saya lihat.
Mas, di sini asik sekali melihat pertandingan.
Di tengah memang ada instruksi siaga bencana juga.
Nggak takut Mas ada banjir?
Atau kemudian nanti air.
Sudah biasa, Mbak.
Enggak.
Ada perayaan atau kemudian teman-teman main bola seperti ini.
Malah justru ini sering terjadi atau gimana?
Ya, baru ini sih.
Tapi nggak takut ya?
Panik?
Rumah nggak kena air.
Jadi nggak takut ya?
Nah, itu tadi Rian.
Itu tadi, Rian.
Terlihat sekali tidak ada kepanikan di wilayah Bukit Duri ini.
Dan mereka sendiri mengatakan bahwa kondisi tanggul yang kemudian normalisasi sungai.
Yang sudah dilakukan sejak 2 tahun lalu.
Itu menjadi salah satu alasan kenapa mereka terlihat optimistis.
Dan tidak takut dengan kondisi bencana banjir saat ini.
Dan mereka juga yakin.
Ada 8 pompa yang tersebar di 8 pintu air.
Juga menjadi salah satu kenapa mereka juga cukup yakin banjir tidak akan kemudian menggenangi sejumlah rumah-rumah.
Kendati memang tadi pemandangan pantauan mata kami sendiri.
Ada juga sejumlah rumah-rumah yang sudah dimasuki air.
Tapi mereka sendiri tadi mungkin sudah mulai terbiasa dengan bencana banjir yang melanda DKI Jakarta belakangan ini.
Sehingga tidak ada kepanikan atau ketakutan yang kami lihat di sini.
Tapi kendati demikian lagi, Rian.
Tadi sejumlah perahu karet juga sudah terlihat.
Dan juga sebelum memasuki wilayah Bukit Duri.
Sudah ada posko banjir yang sudah disiapkan oleh sejumlah pihak termasuk Pemprov DKI Jakarta.
Baik, Nur Aspasia, sepertinya juga kita melihat bagaimana anak-anak di sana justru menyambut tingginya debit air, tingginya debit hujan ini dengan bersuka cita bermain bola seperti itu.
Tapi bagaimana dengan para orang tua yang berada di permukiman?
Apakah mereka juga sebenarnya sudah cukup waspada jika seandainya mungkin kita mengetahui bahwa
Ketinggian muka air di Katulampa ini tidak pernah terjadi dalam 5 tahun terakhir.
Tapi kali ini kembali terjadi.
Bagaimana kewaspadaan yang mungkin ditunjukkan oleh para orang tua ataupun warga dewasa lainnya yang berada di sekitar Bukit Duri?
Ya Rian, tadi kalau itu anak muda.
Dan di sebelah sini kalau kita bisa lihat ada jajaran para orang tua.
Atau kemudian sejumlah Satpol PP dan juga staf-staf yang memang bekerja di kelurahan.
Mereka sendiri tidak juga terlihat takut begitu, Rian.
Karena terakhir dari pihak kelurahan sendiri mengatakan bahwa sudah ada penanggulangan sejak pukul 11 pagi tadi.
Dan mereka juga mengatakan bahwa lagi normalisasi sungai, tanggul air yang cukup tinggi.
Dan kemudian tidak ada lagi warga-warga yang tinggal di titik terendah karena sudah dipindahkan ke rumah susun di kawasan Rawabebek.
Yang menjadi salah satu.
kenapa mereka sudah mulai berpengalaman
Kenapa mereka sudah mulai tidak takut?
Dan kalau bisa tadi saya mengutip kata salah satu warga, malah mereka sudah terbiasa dengan bencana banjir ini sendiri.
Dan ini kondisinya mereka sendiri terlihat santai sekali, Rian.
Tidak ada persiapan atau kemudian kalau kita lihat ini jelas sekali ada genangan air.
Halo Bapak, takut banjir nggak Pak?
Wah, enggak, udah biasa dari dulu.
Udah biasa dari dulu. Jadi nggak takut ya Pak ya?
Ini air terus-menerus naik.
Sekarang udah ditanggul.
Untuk RW 11, 10, 11, 10, 11, 12 sudah ditanggul, sudah aman.
Paling rembesan dari pintu air.
Kalau tim pompa maksimal bekerja nggak mungkin sampai sini.
Jadi Bapak nggak ini ya Pak ya, nggak ada panik atau gimana di rumah?
Enggak, sekarang enggak. Sekarang enggak.
Karena turap ini sudah sangat membantu sekali, efektif.
Itu kalau boleh sedikit cerita, 2 tahun yang lalu ya berarti ya?
banjir besar ya dua tahun yang lalu dua ribu tujuh belas
Jadi dengan adanya
Kebetulan ada Pak RW nih, ada Pak RW.
Nah, ini Pak RW juga. Pak RW, coba Pak, sedikit Pak.
Ini sebenarnya Bukit Duri ini kan termasuk salah satu kawasan yang kemudian diantisipasi atau masuk kawasan siaga banjir tadi dari.
Ada 9 zona begitu, Pak.
Dari zona Bapak sendiri, RW, bagaimana Pak kira-kira persiapannya?
Ya kita sih.
Adanya tanggul banyak pengaruh untuk antisipasi banjir.
Untuk kali ini yang kita khawatirkan dia akan lewat tanggul ini.
Kalau lewat tanggul ya udahlah.
Bencana lah, bencana besar bagi kita.
Namanya Pak RW siapa, Pak? Boleh?
Pak Muhammad Siroj. Jadi kalau yang paling dikhawatirkan jika semakin tinggi ini melewati air ke sini.
Ya, itu karena kan dari Bogor ini kabarnya nanti jam-jam.
Sampai di sini ya, di sana kan tadi jam.
8.30 240. Nah, itu puncaknya nanti berarti 12 jam kemudian, dalam jam 8 lagi nanti.
nanti delapan malam
Jadi ini Bapak masih menunggu sehingga jam 8 malam nanti bagaimana?
Cemas, cemas, cemas menunggulah warga di sini sebetulnya.
Tapi Bapak sendiri persiapannya Pak, kalau misalnya jam 8 ini kira-kira apa sih Pak yang bisa dilakukan oleh warga setempat?
Ya biasa sih warga sini pada tahu kalau banjir bagaimana harus apa yang dilakukan gitu ya.
Tapi tetap aja banyak yang apa sih yang ya katakanlah korban-korban apa namanya materi lah banyak, tetap banyak.
Tetap banyak, walaupun persiapan bagaimana tetap banyak.
Karena kalau lewat ini besar sekali banjirnya ini.
Oke Pak, Pak Siroj, terima kasih Bapak. Semoga tidak ada bencana lagi ke depannya ya Pak ya.
Dan semoga kemudian tidak melewati itu.
Ya, itu dia Rian, kondisi terakhir dari Bukit Duri bisa kita lihat sendiri.
Ada yang menunggu cemas.
Ada yang juga merayakan.

Tapi tentu kita doakan semoga Jakarta ini selamat dari bencana banjir hingga beberapa jam ke depan.
Baik, Nur Aspasia.
Semangat yang positif mungkin ditunjukkan oleh anak-anak kecil tadi.
Dan kita juga melihat bagaimana efektivitas dari normalisasi kali yang sudah terjadi di Ciliwung.
Semoga juga dilakukan di Kalisunter dan kali berikutnya.
Kali-kali lainnya yang belum mengalami normalisasi supaya Jakarta bebas banjir.
Nur Aspasya, produser lapangan CNN.
terima kasih sudah melaporkan
Terima kasih sudah melaporkan.